Saya akan tancapkan kayu ini di sini. Dan siapa yang sanggup mencabut kayu ini, dia yang benar.
Setuju? Pak Kades, kalau cuman mencabut kayu kecil itu,
Berhenti! Berhenti! Apa-apaan sih ini? Namanya salah siapa?
Sumi, dia selalu membuat onar di kampung kita. Kelakuannya selalu membuat resah masyarakat.
Itu yang buat saya gedek lihat dia. Sebaiknya dia pergi dari sini.
Udah bau koreng, bikin malu.
Lagi. Ya ampun, Mas Panji, Mas Panji, ora apa-apa.
Tidak apa-apa. Ayo Sum, antar dia pulang, obatin lukanya.
Pak, orang macam dia tuh buat apa dibelain toh, Pak?
Udah bikin malu, bikin onar di kampung ini.
Udah malingin rumah penduduk.
Masih mending dia daripada kamu.
Cuma bisa minta duit orang tua sama bikin reco aja.
Sudah, Sun, jangan emosi. Ayo cepat kita bawa dia pulang.
Kohar, dengar. Apa pun yang kami lakukan itu adalah hak kami.
Sedikit pun kami tidak takut sama kamu.
Kamu kok diam aja toh?
Bukan belain aku.
Tahan ya, Mas ya.
Kalau sudah diobati.
Makan bubur ini ya.
Iya, terima kasih, Bu.
Jadi nggak enak.
Ibu sama Sumi itu baik banget.
Beda loh sama.
Orang orang di luar desa sana, Bu.
Saling menolong itu kan sudah menjadi kewajiban kita.
Ya, tapi kan Ibu belum tahu siapa saya.
Memangnya Mas Panji sedang melakukan apa toh, Mas, di desa ini?
Saya sedang mencari ibu saya.
Emangnya ibunya ke mana, Mas?
Saya meninggalkan ibu saya di hutan dekat desa ini.
Pada waktu saya mencari ibu saya.
Saya tidak menemukan dia.
Kalau boleh tahu, sebenarnya anak ini asalnya dari mana?
Pasti bukan orang dari desa sini kan?
Kalau pertanyaan ibu tadi.
Menyinggung perasaan Mas Panji.
Nggak mau jawab juga.
Badarinto, usir pemuda itu.
Memangnya kenapa toh?
Apa salah dia?
Dia itu penjahat dan tidak jelas asal-usulnya.
Baiklah, itu kami terima.
Tapi tidak bolehkah kita tolong orang yang sedang kesusahan?
Tapi dia itu membawa penyakit yang membahayakan.
Warga desa kita, Pak.
Makanya kami minta usir malam ini juga.
Bakar rumah ini.
Tapi tolong kasih waktu sampai besok.
Harus malam ini.
Kalau tidak kami bakar rumah ini.
Kowe anak diobong rek. Tunggu, tunggu.

Tunggu!
Apa yang akan kalian lakukan? Hah?
Begini cara kalian menyelesaikan masalah.
Yang membolehkan laki-laki itu tinggal di sini atau tidak?
Adalah saya selaku kepala desa.
Dan yang bilang laki-laki itu penyakitnya menular.
Adalah orang pinter yang mengerti penyakit.
Bubar sekarang, bubar!
kamu tuh gak ada yang bisa berhati hati
Kapoknya masuk kampung ini.
Gak tahu diri.
Berani kamu melawan saya?
kok malah mesem mesem
Kızım.
nggak perlu bunuh
Ada apa ini?
ada apa ini
Kamu selalu bikin keributan di desa ini.
Pak Kades jangan asal menuduh begitu.
Bukan aku yang mulainya.
Si Gembel ini yang memulai keributan.
Memang dia lagi dendam sama pemuda ini.
Kenapa Kohar?
Dia ini membawa penyakit menular, Pak.
Badannya korengan semua.
Aku takut kalau penduduk kampung tertular penyakit dia.
Apakah sudah ada warga sini yang ketularan penyakitnya dia?
Jangan diam saja.
Berarti kamu mengada-ada.
Dia ini maling di kampung ini.
Bukan maling.
Kok kamu belain dia toh?
Ya, mana buktinya kalau dia maling, ah?
Kalau kalian semua nggak percaya,
Tanyakan sama penduduk kampung ini.
Kau.
Memang dia betul itu maling.
Bener nggak, Jo?
Hanya ada satu cara untuk membuktikan siapa di antara kalian.
Saya akan adakan sayembara.
Saya akan tancapkan kayu ini di sini.
Dan siapa yang sanggup mencabut kayu ini?
Dia yang benar.
Kalau cuma mencabut kayu kecil itu.
Bagi Kohar.

Jangan sombong kamu.
jangan sampai kau mencabut kayu ini
Ayo, cabut.
Aku.

jangan sampai kau mencabut kayu ini
jangan sampai kau mencabut kayu ini

jangan sampai kau mencabut kayu ini

Wih, apa tuh, Jul?
Apa dia, Mas?
Jangan-jangan pertanda buruk, Den.
Ayo cepet, kalau kamu memang hebat.
Kok meneng wae to?
Jangan sekali-sekali kamu menggunakan kesaktianmu.
Untuk menyakiti atau membawa musibah kepada orang lain. Kalau sampai itu terjadi, maka kamu akan berubah kembali menjadi
Alah, basa basi. Ayo buru.

Garut.
Banjir!
Cepat, ungsi. Ayo belakang.
Maju!

Aku kecewa padamu, Panji.
Bukankah kau ingat pesan ibumu untuk menggunakan ilmu itu demi kebaikan?
Maafkan aku, Dewi. Aku memang bodoh.
Sungguh kasihan manusia yang tidak berdosa.
Dia ikut tenggelam ke rawa itu.
Ampuni aku, Dewi.
Ampuni aku, Dewi.
Sudah terlambat, Panji.
Kini kau akan kukutuk menjadi ular.
Raksasa penghuni rawa Penny.